Dan juga Putri di CNN Indonesia News Report.
Ini berita yang sering atau selalu membuat saya minder.
Melihat anak-anak kecil itu sudah gesit dan berprestasi, Putri.
Kali ini ada keindahan tarian khas Amerika Latin, salsa.
Yang kini tengah menjadi sensasi di daratan Tiongkok, khususnya di kota Duoyang, Provinsi Henan.
He Xiong Fi namanya ya.
Ini sangat lincah membawakan sebuah tarian khas dari Amerika Latin, apalagi kalau bukan salsa.
Salsa. Dan sekarang kita lihat sama-sama, luar biasa.
Bukan cuma saya pasti yang minder, kamu juga minder, Put.
Tarian ini didominasi dengan gerakan cepat, kita semua tahu.
Sangat dinamis dan ia membawakan ini bersama sejumlah anak-anak kecil lainnya.
Dan mereka tergabung dalam sebuah kelas menari salsa yang kini tengah populer di daratan Tiongkok.
Perhatikan ekspresinya ini ya. Xiong Fei.
Padahal badannya juga tidak langsing-langsing amat, tapi bisa lincah sekali ya.
Xiong Fei ini menyatakan bahwa keikutsertaannya dalam kelas menari berawal dari keinginannya.
Untuk menurunkan berat badan.
Itu tujuannya. Motivasinya.
Tidak disangka setelah 1,5 tahun bergabung, Xiong Fei menjadi seorang penari berbakat.
Dan video yang diunggah oleh Xiong Fei ini telah ditonton jutaan kali oleh para netizen dunia.
Nanti habis ini saya mau cari videonya Xiong Fei.
Ari Tulang juga minder ini saya yakin.
Angkatannya Budi Ari Tulang ya?